Karena perkara ini seharusnya diperkarakan sebagai perkara perdata, bukan perkara pidana.
Masih kau ragu sama aku?
Aja kau.
senang aja kau
2 hari lagi kan kau ulang tahun.
Balik sinilah kau, nak. Heran kali.
Aku.
Itulah yang bikin mama senang.
Ngeliat kau sukses, Nak.
Apa rupanya kerjamu sekarang, Bang?
Nanya kerja kau kok sama si Dadi.
Ini kerja berapa minggu dipecat.
Abangmu itu si Daniel.
Kau bantulah dia perbaiki hidupnya yang berantakan, Jack.

Si Jack harus dirawat sekitar 2 mingguan, Mil.
Kayak mana kalau aku nyamar jadi Jack?
Ke Jakarta aku.
Jadi J si pengacara.
Pak Jack, Pak.
Kok sikapnya Pak Jack jadi berubah aneh gitu ya?
Bapak ngerasa gak sih?
Cahyo, ini ada perempuan masuk apartemen Jack.
Langsung peluk-peluk aku dia.
Emangnya Ibu Elsa itu kenapa sih, Mas?
Nggak ada salahnya LC ini.
Cuma aku masih cinta sama Tiur.
HP aku ketinggalan, Bang.
Kutuntut kau dengan penyalahgunaan identitas.
Eh.
jangan ketipu gantap
Kita lembut hatinya. Jangan tertipu kita bicara.
Belum tak.
jack cilik tonga
jack cilik tonga
Kau.
Abu.
Aku.
Cerita.
Jek si Leto.
jack cilik tonga